Ini tidak lama lagi rezekimu akan mengalir. Ani, ingin kaya kan?
Sudah minum, percaya sama Ki Jaman.
Suara azan zuhur, Bu.
Kita sholat yuk.